Di Hari Batik ini kami akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana yang akan berbincang dengan Insana Habibie, kolektor batik Nusantara.
Ya, selamat Hari Batik Nasional Maria dan Ibu Insana Habibie.
Kami sudah siap melihat warisan kebudayaan Indonesia yang sudah diakui dunia. Silakan, Maria.
Selamat Hari Batik.
Maggie dan juga Sarah, betul sekali hari ini saya mendapatkan kesempatan istimewa untuk berbincang dengan Ibu Insana Habibie yang tidak hanya sebagai pemerhati batik tapi juga arsitek batik kalau boleh dikatakan demikian. Nah, langsung saja Maggie, kita akan bicara mengenai apa sebetulnya Hari Batik, tapi lebih dulu Ibu apa kabar? Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih atas kunjungannya. Dan kebetulan hari ini hari indah ya, Hari Batik untuk nasional, hari kejayaan kita, suatu tradisi yang memang nenek moyang kita telah taruhkan untuk rekam jejaknya di Indonesia ini sebagai salah satu pemetaan seni di dunia yang kita anggunkan itu.
Oke, pemetaan seni dunia. Ibu sebagai seorang pemerhati batik dan juga sebagai arsitek batik kalau boleh dikatakan seperti itu, Ibu.
Arsitek aja ya.
Saya komposer batik.
Siap, komposer batik. Ibu Insana, boleh diceritakan sedikit mengenai kita Hari Batik ini sebetulnya apa, Ibu, yang sesungguhnya harus dirayakan oleh bangsa Indonesia? Apakah batik secara material, ataukah batik adalah filosofi atau soul atau ruhnya sebetulnya?
Oke, mungkin saya buka kembali bahwa hari yang indah ini atau Hari Batik yang ditetapkan di tahun 2014 oleh UNESCO.
Sebagai salah satu aset budaya yang intangible yang mana kepada kesehariannya kita menjadi produk atau.
Produk pemakaian seperti baju, fashion, atau interior, atau arsitektur yang lebih menguntungkan ke tangible-nya. Intangible.
Ini mungkin kita bisa bicarakan lebih dalam, artinya ini adalah soul.
Ya, atau ruhnya dari batik itu sendiri.
Karena memang yang pekerjaan batik tangan atau batik tulis ini adalah ruh.
Ruh ya, Ibu.
Ruh itu kan badannya ya, atau fisik, yang mana tampilan akhir.
Kalau ruh kita matang, ruh kita itu penuh dengan penyayang.
Bahasa kalbu kita indah, tentu gak dan lain saling mengisi ya. Oke, jadi batik karena
Intangible, tidak hanya material saja atau baju saja, tapi ada roh dan jiwa ya, Bu. Sangat, sangat.
Ruh dan jiwa. Kekuatan bangsa kita. Saya hanya berkeyakinan bahwa semua kemauan atau niat niat.
Itu kan adalah salah satu utama penuh kemauan kita, ruh kita berbicara ke mana atau bahasa bahasa.
Hariannya mungkin inner voice atau ya inner voice ya. Kalau ruh itu tiap hari.
kita, this is our DNA ya. Jadi contohnya kalau dalam keseharian batik, biar kita mungkin bisa sama-sama.
Baju yang sama, tapi ruhnya kan masing-masing. Betul. Tentu baju yang Mbak pakai dengan saya tampilannya.
Juga berbeda. Bukan berarti ada satu yang lebih bagus, ada yang lebih tidak bagus, tapi menurut
Saya itu berperan akan pencerminan terakhir daripada kita sendiri ya. Betul. Ya.
Jadi batik adalah sebagai cermin juga dari soul hati dan juga jiwa ya Ibu ya. Betul. Kita melihat
Ke belakang bagaimana almarhum B.J. Habibie juga kan sangat menyukai batik, Ibu Insan. Oh, cinta sekali. Sebagai seorang menantu.
Ibu juga pasti sering kali melihat almarhum B.J. Habibie mengenakan batik. Ya. Kalau tidak salah ada motif.
Ciptakan khusus untuk Eyang Habibie itu boleh diceritakan?
Ini kenangan papa atau kita kurang dibuat dari seseorang komposer atau desainer batik yang pada
Waktu itu berhubungan sekali dengan Keraton Jogja dan beliau ini salah satunya Ibu Mangkubumi sangat.
Berperan menciptakan atau mengaplikasikan nilai-nilai luhur daripada kehidupan yang dikacam.
Dan oleh kacamata atau seperti misalnya Mega Mendung.
Mengartikan itu langit, yang mana beliau ini kan memang sering mainnya di langit.
Mungkin ini adalah salah satu teknologi zaman sekarang, yaitu Dan Habibie dan Ainun mungkin ya di sini. Terbang.
Karena memang papa ini tidak bisa dipisahkan dari mama ya. Apalagi dalam karir saya ini.
Teman yang satu ruh. Ya, jadi bukan saja suami istri yang apa ya, actionnya suami istri, tapi teman yang
Sama. Makanya saya pikir waktu penciptaan Rudi Habibie ini, apa batik Rudy Habibie, ini sangat mencerminkan beliau.
Dari warna biru, beliau suka sekali biru ini. Putih sangat karena Papa itu lama di Jerman tentunya ya, kita tahu.
Semua. Kuliah sampai PhD, sampai juga kerja lama di MBB dan yang sekarang cikal bakalnya Airbus. Dan
Itu atau Eropa itu susah sekali matahari. Oh, Dalam setahun kita punya matahari paling 2 bulan you are good already.
Makanya warna putih dan kesukaan orang Eropa mendambakan. Saya melihat ini juga awan, kadang.
Putih, kacang biru ya. Kalau parang yang mencerminkan itu memang budaya Jawa dalam soal perbatikan ya. Perbatikan, betul. Jadi papa.
Suka sekali memakai 2017 dipakai. Kalau kita lihat di belakang ya, indah sekali.
Justru lebih terlihat di belakang. Mengesankannya di sini kalau saya ke associate, jadi.
Tidak menciptakan langsung. Ini ada satu tim yang
Menciptakan. Kalau saya melihat secara, saya bisa mengartikan ini bahwa kesucian cinta abadi terbang.
Ke mana pun tampil ke atas. Dan ini adalah kalau saya ya, ini ada lotus-lotus daun, ada daun.
Cinta intimate. Intimate. Jadi ini betul-betul menceritakan kisah almarhum B.J. Habibie dan Kalau beli.
Batik berduaan loh, Bu. Oh, berduaan? Iya, itu selalu berduaan. Pak, ini bagus nggak yang itu? Tapi tetap ditanya. Ya bagus, bagus, bagus katanya.
Pasti. Dan itu.
ruangan mana pun untuk membeli sesuatu, rasa sampai hari ini belum melihat seorang pria pingin sekali.
Selalu, "Ah, kamu cantik deh pakai yang itu." Jadi benar-benar positif ya, aura positif kembali.
Pure love ini memang tercipta kok, memang benar ada. Dan kemudian dituangkan dalam
Cantik sekali ini Bu Insan dan terima kasih untuk penciptanya juga Kami semua keluarga karena pada waktu Oh, iya.
Itu ada kebetulan dengan center, dengan Habibie Festival, makanya batik ini juga.
ya jadi tribut
Jadi tribute.

Sebelumnya. Kalau di kancah fashion Indonesia, batik is upfront ya, sudah sangat maju. Dan bahkan menurut
Saya satu diri bahwa bangsa ini merasa dan juga merasa I'm trendy with batik. Oke, jadi batik sudah dalam
Tracknya saat ini baik. Ibu Insana, masih banyak yang ingin kami bicarakan mengenai batik, tetapi
Waktu juga, Ibu. Yang jelas.
Bahwa tadi Ibu Insana sudah metik, ternyata tidak hanya
Material, tetapi juga batik sebagai soul, sebagai jiwa dari bangsa Indonesia. Maggie dan Sarah, selamat.
Hari Batik balik pada Anda. Selamat Hari Batik untuk Ibu Insana dan juga Maria. Terima kasih.
Atas informasinya, chit-chatnya menyenangkan ya. Iya, benar sekali, dan kita juga.